Bekerja dan belajar dengan komputer membuat mata kelelahan karena screen time yang lama.
Keluhan penyakit mata pun meningkat, terutama dari kalangan anak yang harus belajar via daring.
Keluhan yang sering dirasakan adalah kelainan refraksi, yaitu kondisi di mana cahaya yang masuk ke mata tidak dapat difokuskan dengan jelas.
Sehingga menyebabkan bayangan benda menjadi buram.
Hal ini disampaikan dalam seminar virtual yang digelar Perdami, Perhimpunan Dokter Spesialis Mata Indonesia, Minggu siang. Terima kasih atas pertanyaannya untuk Bapak Ageng Riyadi.
Jadi untuk penyakit mata secara khususnya untuk refraksi memang saya rasakan akhir-akhir ini memang meningkat, terutama untuk anak ya.
Sekarang apalagi sudah mulai masuk sekolahnya, jadi baru mulai kerasa nih nggak bisa ngelihat papan tulis seperti itu.
Jadi memang yang saya rasakan sih akhir-akhir ini banyak pasien anak.
Yang mengalami kelainan refraksi seperti itu.
Kemudian untuk yang orang dewasa biasanya memang kesulitannya pada saat membaca.
Selain masalah mata, menurut dokter spesialis okupasi Nuri Purwito,
Sebagian orang juga merasakan tekanan berlebihan selama bekerja dari rumah.
Sebab ada pekerjaan ganda berupa pekerjaan kantor dan pekerjaan rumah tangga.
Tantangan lainnya adalah rentang waktu kerja yang lebih panjang dibandingkan bekerja di kantor dan desain rumah yang tidak mendukung untuk bekerja.
Sehingga dibutuhkan sejumlah upaya untuk mengantisipasinya.
Bikin satu teamwork yang baik, ada saling percaya, sharing responsibility dengan keluarga juga.
Kemudian kita desain tempat kerja kita seminimal senyaman mungkin ya.
Tidak ada batas, kita bikin kayak komunikasi yang baik, ada games dan sebagainya.
Kemudian kita tetap mendukung kehidupan yang seimbang.
Antara kehidupan sosial.
Kesehatan, baik itu dengan keluarga maupun dengan rekan lain di kantor.
Untuk menjaga mata tetap sehat selama bekerja dari rumah, diperlukan istirahat yang cukup, tempat bekerja yang tepat, dan posisi yang ergonomis.
Serta memperhatikan jarak mata dengan layar.
Selain itu, juga disarankan berkedip dengan teratur dan menggunakan kacamata yang tepat untuk mengurangi risiko gangguan pada mata.